Selama ini mungkin sebagian dari Anda yang rutin dan aktif berolahraga.
Hanya fokus menjalani program latihan saja.
Tapi sebenarnya proses recovery atau pemulihan usai latihan.
Juga menjadi hal yang tak kalah penting.
Dan salah satu bagian dan cara dalam melakukan pemulihan.
Adalah dengan melakukan sport massage.
Tapi jangan bayangkan saat sport massage kita akan bisa tertidur pulas.
Seperti saat kita dimasas atau pijat biasa. Sebenarnya itu
Ternyata memang waktu pertama kali sport massage.
Cuman setelah sport massage itu kerasa ototnya tuh jadi apa ya, kayak nggak kaku lagi gitu.
Hal tersebut wajar karena sport massage termasuk dalam deep tissue massage.
Atau pijat yang berfokus pada lapisan lebih dalam dari jaringan otot.
Nggak ada. Selain itu,
juga menjadi hal yang sangat penting
Juga lebih kuat dibanding massage relaksasi biasa.
Nah, deep tissue massage itu udah pasti sakit.
Karena kalau misalnya nggak sampai otot yang kita ingin massage,
Percuma aja sih.
Bagian tubuh yang dipijat dalam sport massage.
Juga disesuaikan dengan olahraga yang dilakukan si pasien.
Khusus untuk atlet, melakukan sport massage secara rutin.
Juga akan sangat membantu dalam upaya meningkatkan performa.
Kita fokus ke otot-otot yang memang
Kayak misalnya nih atlet bola.
Dia tuh banyak memakai bagian otot bawahnya atau bagian atasnya.
Otomatis kita sport massage lebih concern ke bagian otot bawah.
Recovery-nya lebih cepat gitu.
Karena dia tahu titik mana yang harus dirilis.
Mana yang jadi langsung.

namun sebenarnya proses recovery dengan sport massage ini

Namun, sebenarnya proses recovery dengan sport massage ini juga bisa dilakukan sendiri menggunakan alat bantu pijat.
Yang bisa dengan mudah dibeli di toko-toko olahraga.
Kita bisa melakukan foam rolling.
Kita dengan foam rolling kita bisa melakukan self massage.
Kita bisa melakukan stretching dengan PNF stretching.
Dengan karet dan segala macam.
Itu juga fungsinya adalah meregangkan otot dan mengembalikan otot itu ke semula gitu.
Tetapi ada suatu kondisi di mana ya memang itu harus perlu dilakukan oleh orang yang profesional.
Karena memang posisinya mungkin otot, kekakuan ototnya itu udah posisi yang lebih dalam.
Lokasinya tidak terjangkau oleh kita melakukan massage sendiri.
Selain sebagai bagian dari upaya mempercepat recovery atau pemulihan.
Melakukan sport massage secara rutin juga bisa menurunkan resiko cedera saat berolahraga.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.